Kondisi kejiwaan tersangka pembunuhan berencana Irjen Ferdy Sambo belakangan menjadi sorotan.
Ada yang menyebut bahwa Ferdy Sambo mempunyai masalah kejiwaan.
Namun Ketua Komnas HAM Ahmad Taufan Damanik meluruskan isu tersebut.
Dalam penjelasannya kepada cnnindonesia.com Kamis 15 September,
Taufan mengatakan tindakan Ferdy Sambo tergolong apa yang disebut abuse of power atau penyalahgunaan kekuasaan.
Menurutnya, dengan kekuatan yang sangat besar, Sambo dapat menggerakkan puluhan polisi di luar lingkungan Propam.
Sambo juga dinilai merasa jemawa dengan kekuasaannya dan yakin kejahatannya tidak akan terbongkar.
Sebelumnya pada Senin lalu, Komnas HAM juga telah menyerahkan laporan pemantauan dan penyelidikan.
Terkait kasus pembunuhan Brigadir Yosua Huta Barat kepada Menko Polhukam Mahfud MD.
Dikutip dari laman YouTube Kemenko Polhukam, dalam laporannya Komnas HAM menyatakan.
Telah terjadi ekstra.
Judicial killing dan obstruction of justice yang sistematis dalam kasus ini.

Sebagai obstruction of justice. Dari dua kesimpulan pokok.
Brigadir Yosua tewas ditembak di rumah dinas Irjen Verdi Sambo pada 8 Juli lalu.
Polisi telah menetapkan 5 tersangka, yaitu Ferdy Sambo, istrinya Putri Candrawati,
Bribka Riki Rizal, Barada Richard Eliezer.

dan kuat maruf
Polisi juga telah menetapkan 7 tersangka terkait obstruction of justice dalam kasus ini.
Mereka adalah Irjen Verdi Sambo, Brigjen Hendra Kurniawan, Kombes Agus Nurpatria,
AKBP Arif Rahman, Kompol Baikuni Wibowo, Kompol Cok Putranto, dan AKP Irfan Widianto.
Tim Liputan CNN Indonesia.